Balik lagi di Showbiz News ya, nama Phum Viphurit mungkin belum banyak dikenal di tanah air.
Nah, siapa dia? Saya kasih sedikit nih.
Phum adalah seorang musisi indie dari Thailand yang namanya mulai mendunia setelah lagu miliknya viral di YouTube.
Kita akan sedikit berkenalan dengan Phum Viphurit.
Phum Viphurit, penyanyi asal Thailand ini terkenal setelah lagu miliknya yang berjudul Loverboy ditonton lebih dari 15 juta kali di kanal YouTube.
Loverboy merupakan lagu bergenre pop alternatif dengan beat yang ceria.
Pum dan bandnya menyebut jenis lagu seperti ini dengan sunshine music.
Keunikan lainnya, meskipun berasal dari Thailand, seluruh lirik lagu ciptaannya berbahasa Inggris.

At the same time, kind of lyrics and melody. Well,
Would you like to deliver to people? For me, as I was writing the songs, I just
Want it to be real.
First album I wrote was called Manchild.
It's basically a diary of myself from the 18
Ages of 18 to 21, kind of moving back to Thailand, growing into adulthood, but still being
Kind of like a teenager, like.
Awkward transition of being a man child.
Not an adult, not a teenager. That song.
If they're sensitive, bittersweet, it's probably because I was
Feeling those things. Because you are sensitive.
Penyanyi berusia 22 tahun ini mengaku belum memiliki rencana untuk menulis lagu dalam bahasa Thailand.
Menurutnya, dengan menggunakan bahasa Inggris,
Lagu-lagu ciptaannya dapat dikenal lebih banyak orang dari berbagai negara.
Rekan-rekannya di band pun sepakat.
How do you
Guys find this person right here.
As a musician. Yes.
What

Singer, and he plays guitar very well.
Pum yang selalu menulis lagunya sendiri sejak usia 18 tahun akan segera melakukan tur di Eropa.
Namun sebelum itu, pada September 2018.
Pum akan menyapa penggemar di Bali.
Bersama ketiga personel bandnya.
Nadia Laras, Jakarta.